Ini masih terkait dengan memanasnya situasi politik kita kekinian.
Salah satu putri proklamator Republik Indonesia, Soekarno, Rahmawati Soekarno Putri.
Menyindir gaya kepemimpinan Presiden Jokowi yang dinilai kurang mumpuni sebagai negarawan.
Rahmawati yang juga merupakan wakil ketua umum Partai Gerindra itu.
Berbicara di hadapan masyarakat saat diadakan dialog kebangsaan Presiden Harapan Rakyat.
Yang diselenggarakan di salah satu restoran di Buncit Raya, Jakarta Selatan.
Rahmawati mengatakan hingga saat ini belum ada sosok pemimpin seperti ayahnya.
Yang berorientasi pada kepentingan rakyat.
Tak hanya itu, Rahmawati juga mengkritik kakaknya Megawati Soekarno Putri.
Terkait kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia.
rahmawati juga mengatakan hingga saat ini belum ada sosok pemimpin seperti ayahnya megawati soekarno putri
Dianggap apa rakyat kita ini dilempar-lempar.
Begitu. Nah, ini saya semua berkaca.
Dengan kepimpinannya Bung.
Kebetulan jadi ayah saya. Itu tidak pernah dilakukan.

Ke mana?

Dicapai oleh bangsa.